Mengganti kalau ada kerusakan. Jadi masyarakat tidak perlu khawatir kalau ada kerusakan.
PJ Bupati Bogor, Pak Asmawa.
Pak Bupati sudah ke lokasi yang sisi sebelah sana di Desa Ciangsana.
Pastikan warga aman dan Pak Bupati menenangkan warga.
Dan ada 85 KK yang untuk sementara di tempatnya kepala desa.
Dan 50 KK di tempat Masjid Darussalam di dalam kota wisata.
Dan karena ini bulan Ramadan.
Pak Bupati juga menyiapkan dapur umum.
Tapi 20 menit sifatnya karena untuk sahur nanti.
Pada intinya kondisi sudah terkendali.
Direncanakan dievakuasi berapa lama, Pak, para warga ini yang diungsikan?
Ini juga Pak Pangdam Jaya sudah koordinasi dengan Pemprov DKI untuk pemadaman.
Jadi akan dikirimkan mobil pemadam kebakaran yang.
Karena kan di Jakarta ada mobil pemadam kebakaran bisa menembakkan air dari jarak jauh.
nah itu akan dikirimkan ke mobil pembakaran karena kan di jakarta ada mobil pembakaran
Ya, insya Allah. Jarak Kamera.
200-300 meter.
Sejauh ini ada keluhan mungkin Pak dari
Memahami bahwa mereka sebaiknya di tempat yang aman dulu.
Jadi tidak ada penolakan, tidak ada resistensi.

Ini sedang didata oleh baik dari Kodam Jaya maupun dari BPBD.
Pada intinya kami akan mengganti kalau ada kerusakan.
Jadi masyarakat tidak perlu khawatir kalau ada kerusakan.
Ya, Pangdam.
Saya Agin Fridianto, saksikan terus program-program Kompas TV melalui